Pelajar SMP dan SMK dirawat di rumah sakit usai mengkonsumsi pil.
Obat yang mereka minum itu menyebabkan mereka kejang-kejang dan berhalusinasi.
Seorang remaja putus sekolah berusia 16 tahun pun ditangkap karena diduga memberikan obat-obatan itu kepada para pelajar.
RF, RK, dan JN yang berusia antara 12 hingga 14 tahun itu dengan didampingi oleh Komisi Perlindungan Anak Indonesia Daerah Tasikmalaya melapor ke polisi.
Mereka bertiga menenggak obat keras berwarna orange pemberian teman sebayanya hingga muntah disertai kejang.
Selain menimbulkan efek lemas serta halusinasi, mereka juga menjulurkan lidah hingga kejang hebat.
Ironisnya, sebagian besar korban mengkonsumsi pil ini di sekolah saat aktivitas olahraga dengan dalih untuk stamina dan coba-coba.
Sementara itu, polisi telah menangkap pemilik obat yang menyebabkan 12 anak dirawat di rumah sakit.
Pelaku adalah remaja berusia 16 tahun yang mengaku mendapatkan obat itu.
Dari apotik di kawasan Bekasi. R yang sudah putus sekolah sengaja membeli obat jenis Eximer seharga Rp1.000 untuk dikonsumsi sendiri.
Selain bisa menimbulkan efek tenang, R mengaku obat ini dibeli agar enak tidur.
Kadang-kadang suka ditawarin temen, terus saya nyobain beli.
Beli berapa butir?
Beli 15 dari toko.
Berapa harganya itu?
15, kalau dari temen 20.
Menurut polisi, eksimer bukan jenis narkotika maupun psikotropika.
Ini bukan narkotika, bukan psikotropika juga, atau bukan daftar G.
Ini obat keras yang memang bisa diperjualbelikan.
Setelah melalui pemeriksaan, tidak ada unsur mengedarkannya.
Jadi di sini bukan terlapor dia.
Ada 12 pelajar.
SMP, dan SMK.
Yang dirawat di Rumah Sakit Jasa Kartini Tasikmalaya.
Usai mengkonsumsi pil yang menjanjikan tubuh kuat saat berolahraga.
Namun usai mengkonsumsi pil itu,
Berhalusinasi, dan kejang.
Mereka juga bertingkah aneh.
Kejang hingga lompat.
Dan menjulurkan lidah.
Sebanyak 9 orang mendapatkan perawatan.
Dan hingga Senin,
Di antaranya masih belum diizinkan pulang.
Salah satunya bahkan masih kritis.
Dan kejang setiap 2 jam sekali.